Saya yakin mama saya masih hidup, Pak.
Tolong kumpulin semua anggota Bapak, Pak.
Cari di semua sisi, Pak.
Tolong semua berpencar.
Ini gelang yang aku pakaikan ke anak kandungku.
Waktu dia lahir.
Sebelum dia akhirnya menghilang.
Saya menemukan Meka.
Dengan menggunakan gelang itu.
Jadi Meka beneran anaknya Tante Ayu.
Kamu anak kandungku.
Semua bukti-bukti yang ibu.
Bayu kasih tahu ke ibu.
Sama persis ketika ibu menemukan kamu.
Itu bayi, nak.
Ternyata anak yang selama ini aku cari-cari ternyata sudah ada di dekat Mama.
Untuk saat ini Meka boleh tinggal di sini dulu nggak, Ma?
Kamu pulang ikut ibu kandungmu, nak.
Mama kamu sangat rindu sama kamu.
Kalau Meka masih mau di sini dulu, Bu.
Mungkin mereka masih perlu waktu.
Setelah semua yang dia alami.
Alhamdulillah ya Meka ya.
Emang tuh ya Bu Farah tuh emang jahat banget.
Udah mau nyelakain Bu Ayu, Meka. Gue juga, dak.
Semua itu ada hikmahnya.
Aku jadi menemukan anak kandung.
Aku.
Hikmahnya juga sekarang Bu Ayu bisa jalan lagi ya, Bu ya.
Alhamdulillah ya, Bu.
kalau gitu saya pamit dulu ya
Ya udah Bu, saya antar ya Bu ya.
Supir saya datang jemput.
Gagal deh nagih 3 miliar.
Kalau gitu saya pamit ya.
Ya, hati-hati. Makasih ya udah nolongin tadi ya.
apa mau berhasil keluar
Pak.
Saya yakin mama saya masih hidup, Pak.
Tolong kumpulin semua anggota Bapak, Pak.
Cari di semua sisi, Pak.
Tolong semua berpencar.
Tolong ambilkan tandu.
Kita segera bawa ke rumah sakit.
Datang.
Mas, berhenti dulu di situ.
Ada yang pengen aku tunjukin sama Mas.
Ya Allah, Ma, kaki kamu udah sembuh.
Kamu udah bisa jalan lagi sekarang.
Alhamdulillah ya Allah.
Tapi ada satu hal lagi yang
Yang jauh lebih penting lagi.
Ternyata anak kandung kita.
Anak kandung kita Meka, Mas.
Maksud mama gimana, Ma?
Tadi Bu Aisyah cerita banyak tentang Meka.